Usai tes pramusim MotoGP Mandalika pada 11 hingga 13 Februari lalu,
Sejumlah logistik pembalap dan kru masih berada di sirkuit Mandalika, Lombok.
Dijadwalkan pada Kamis hari ini dan Jumat besok.
Logistik tersebut akan diangkut menggunakan pesawat kargo.
Menuju Bandara Internasional Hamad Qatar, Doha.
Informasi keberangkatan logistik tersebut didapatkan dari Humas Bandara Internasional ZAM Lombok.
Dan pengiriman pulang logistik yang diperkirakan berisi motor dan mesin-mesin tersebut.
Akan dilaksanakan dalam dua tahap menggunakan maskapai Qatar Airways.
Direktur Utama Mandalika Grand Prix Association MGPA menyatakan.
Para pembalap dan kru langsung kembali ke negara mereka.
Dengan masing-masing membawa sebagian logistik.
Dan setelah tes pramusim MotoGP selesai pada Minggu.
Pembalap dari 12 tim motor dunia dijadwalkan.
Akan kembali bersama logistik mereka pada pertengahan Maret 2020.
Mereka akan datang untuk bertarung dalam gelaran MotoGP Mandalika.
Pada 18 hingga 20 Maret.
Menaklukkan sirkuit sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan.
Punya forwarder sendiri, ngatur sendiri mana yang harus immediate malam berangkat, yang pagi ini, yang boleh tinggal di sini itu ada aturannya sendiri.